Kita ke informasi lain, Pengadilan Negeri Tondano menetapkan Serda Aprilia Santini Manganang sebagai lelaki
Ia juga kini resmi berganti nama menjadi Aprilio Perkasa Manganang.
Jumat pagi digelar sidang penggantian nama, jenis kelamin, dan sejumlah dokumen kependudukan yang berlangsung virtual.
Setelah pemeriksaan saksi, Hakim Pengadilan Negeri Tondano secara resmi menetapkan Serda Aprilio berjenis kelamin laki-laki.
Serda Aprilio Perkasa Manganang sebelumnya dikenal sebagai atlet voli dan prajurit perempuan.
Namun setelah didiagnosis, ia ternyata menderita penyakit hipospadia, yaitu sejenis penyakit yang membuat kelamin terlihat tidak jelas.
Meski demikian, Serda Aprilio masih harus menjalani operasi lanjutan.
Sementara itu pihak TNI Angkatan Darat juga sudah memutuskan penugasan baru Serda Aprilio.
Bahagia banget, kayak apa ya, ini hari saya dan kayak suatu kemenangan buat saya.
Selama 24 tahun udah terjawab.
Jadi kalau olahraga dia cepat bisa. Nah, padahal kecabangannya dia ini adalah ajudan jenderal.
Karena sudah pendidikan waktu itu dijuruskanlah ke ajudan jenderal.
Nah, ajudan jenderal ini lebih ke administrasi.
Nah, sehingga menurut saya akan lebih pas seandainya saya tugaskan dia di perbekalan.